Badan Narkotika Nasional pada Rabu malam.
Menggerebek tempat hiburan Sands.
Di kawasan Mangga 2, Jakarta Utara.
Dalam penggerebekan tersebut,
BNN menemukan beragam jenis narkoba.
Seperti ekstasi, ganja, ketamin, dan juga sabu.
Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari.
Menyatakan dalam penggerbekan itu.
BNN menangkap sekitar 36 orang.
Yang merupakan tamu dan juga pengunjung.
Setelah dilakukan penggeledahan serta tes urin,
Beberapa di antaranya positif narkoba.
Dan kedapatan membawa narkoba.
Dari hasil penyelidikan sementara,
Tempat hiburan Sands terindikasi.
Menjadi tempat peredaran narkoba.
Lantaran dari beberapa narkoba yang ditemukan.
Dalam kondisi terbungkus rapi dan juga siap edar.
Arman juga menambahkan tempat hiburan Sands.
Merupakan salah satu tempat hiburan.
Yang masuk dalam daftar 36 tempat hiburan.
Yang diduga menjadi tempat peredaran narkoba.
Sementara 36 orang yang ditangkap.
Kini masih menjalani pemeriksaan.
Di kantor BNN Cawang, Jakarta Timur.
Termasuk satu warga negara asing.
Nah, sedangkan narkoba yang kita sita.
Yang kita amankan pada saat kita melakukan penggeledahan.
Itu memang tidak terlalu banyak jumlahnya.
Tetapi itu sudah dipaket-paket kecil.
Dengan jumlah kurang lebih 1 gram.
Baik itu sabu.
Ganja, ekstasi.
Ketamin. Jadi cukup banyak yang kita sita dari si jenisnya.
Nah, ini nanti yang akan kita kembangkan.
Dan akan kita lakukan penyidikan.
Untuk mempertanggungjawabkan dan mengetahui.
Siapa siapa yang terlibat.